Selamat ulang tahun anak mama yang cantik.
Anak itu belum sempat diberi nama.
Anaknya Bu Sofia sudah dibawa pulang tadi oleh suaminya Bu Sofia.
Mas coba saja hubungi ke suaminya Bu Sofia ya.
Mas Surya ambil anaknya Kak Sofia.
Mas Surya kan ternyata sudah punya istri.
Keponakanku pasti akan menderita bersama ibu tirinya.
Tapi sekarang aku udah dapat petunjuk, Kak.
Sebentar lagi pasti aku akan bertemu dengan anak kakak.
Dan aku akan bawa dia menemui Kak Sofia di sini.
Ulang tahunnya Andin, itu sama aja kamu mau minta aku untuk merayakan.
Aku untuk mengingat kejadian saat aku.
Pergokin kamu pertama kali dengan perempuan itu.
Kan aku jijik. Ini Andin, Ma. Jijik aku. Sampai hari ini aku.
Merayakan ulang tahun Andin.
Selamat pun aku belum pernah. Siapa nih yang nelfon?
Halo, Din. Ini Mama. Ma, gimana?
Kabar kamu? Kandungan kamu
Sehat kan? Alhamdulillah sehat, Ma. Oh ya, Ma, maafin aku ya, Ma.
Aku belum sempet ke sana untuk.
Jengukin mama karena sekarang situasi.
Situasinya kurang mendukung.
Gak apa-apa, Din. Din. Ya.
Selamat ulang tahun ya. Ma. Selamat ulang tahun anak mama yang cantik.
Semoga anak mama selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan kamu selalu dikelilingi oleh kebahagiaan.
Makasih banyak, Mama.
Selama ini yang udah aku doain.
Di setiap hari ulang tahun aku, Ma.
Akhirnya kesampean, Ma.
Aku.
Udah jadi kado terindah buat aku, Ma.
Besok aku ulang tahun.
Semoga besok mama adalah orang pertama yang ngucapin selamat ulang tahun buat aku.
Karena selama ini.
Aku gak pernah merasakan diucapin ulang tahun sama mama.
Mama terlalu sakit hati waktu itu.
Sampai mama tidak bisa berlaku adil sama kamu.
Mama.
Aku ngerti kok.
Yang penting mama sekarang sehat-sehat ya.
Nanti ke mama sidang.
Yang akan hadir di sana Mas Al.
Kamu juga sehat-sehat ya.
Tolong dijaga terus kandungannya.
Iya, Ma.
Mari, Bu, kita berangkat sekarang.
Kenapa kok saya jadi mikirin

Kamu kenapa sih?
Kok makan geleng-geleng kepala gitu?
Enggak kenapa-napa kok, Ma.
Hah? Udah beres?
Kamu udah ngomong sama dia?
Udah beres kok.
Gitu mama seneng dengarnya.
Tapi kamu kok kayaknya tadi ngelamun gitu.
Ada apa sih?
Ya udah dihabisin makannya.
Aku langsung jalan ya.
Soalnya ada meeting pagi ini, Ma.
Oh gitu, ya udah kalau gitu.
Udah lama aku tuh gak lihat Randy tuh ngelamun seperti itu.
Udah gitu ngelamunnya hal-hal yang bukan pekerjaannya.
Apa dia ngelamun tentang perempuan yo?
Kalau itu memang benar.
Aku senang banget.
Randy itu udah move on.
Terima kasih ya Allah.
Ini pada kenapa sih?
Tumben kok gak ada yang ngucapin selamat ulang tahun ke aku.
Mama lupa nggak ya sama tanggal ulang tahun aku?
Tapi Mas Al aja lupa.
tenang kan ari
binen ga diugap